Dan soal wacana tawaran jabatan untuk Jokowi sebagai penasehat Prabowo, kita bahas malam hari ini bersama Idrus Marham.
Sekretaris Tim Kerja Strategis Prabowo Gibran, dan pengamat politik Ikrar Nusa Bhakti.
Selamat malam Mas Rudi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Prof.
Waalaikumsalam. Bang Idrus, jadi kemarin ini kan ada isu soal pembentukan presidensial club.
Kemudian juga sekarang justru ada Dewan Pertimbangan Agung yang katanya akan menempatkan Pak Jokowi ini selalu di dekat Pak Prabowo.
Ini seberapa penting sih sebenarnya Bang menempatkan Pak Jokowi selalu berada di dekat Presiden terpilih Prabowo Subianto?
Jadi Mbak Audrey, jadi biar tidak diolah dan tidak digoreng-goreng, ya barangkali perlu kita memahami alur dan konstruksi berpikirnya Prof. Ikrar ya.
Bahwa sebenarnya ada pengikat antara Pak Prabowo dengan Pak Jokowi.
Pak Prabowo ya sudah melakukan suatu komitmen politik untuk melanjutkan ya program-program pembangunan yang dikerjakan oleh Pak Jokowi.
Maka tentu ini secara fungsional ada ikatan.
Keterlibatan Pak Jokowi berperan itu adalah sebuah keniscayaan.
Karena di sini ada jaminan, supaya ada jaminan bagaimana program-program pembangunan itu.
Nah, oleh karena itu maka perlu ada komunikasi.
Ya, perlu ada komunikasi, perlu ada diskusi.
Yang barangkali menurut Sekjen Gerindra itu perlu menjadi sebuah nasihat-nasihat.
Apakah nasihati itu terkait dengan substansi program untuk pengembangannya?
Maupun terkait misalkan dengan strategi pelaksanaan program-program yang ada.
Nah, oleh karena itu, agar supaya tidak digoreng.
Tidak diolah, tidak ditafsirkan.
Dan ini memang jadi persoalan barangkali Mbak Audrey.
Kalau misalkan Pak Jokowi berperan, apakah itu penasehat?
Tapi tidak ada posisi formal misalkan.
Karena tidak terbiasa kita di republik ini.
Bukankah pada saat ada penempatan posisi justru sebaliknya dianggap cawe-cawe?
Memberikan nasihat di belakang layar saja, Bang.
Nanti justru selama ini kalau misalkan.
Jadi orang berperan tanpa posisi ini jadi persoalan.
Tetapi kalau punya posisi lalu berperan.
Orang yang berperan di luar posisinya Mbak Audrey.
Itu namanya overacting secara teoritik.
Nah, memang persoalannya sekarang.
Kalau secara fungsional kehadiran Pak Jokowi dalam rangka untuk menjamin.
Kelanjutan program-program pembangunan.
Apakah itu pengembangan substansi program atau strategi pelaksanaannya.
Itu memang muncul wacana-wacana.
Ada yang menyebut bahwa di Wantimpres.
Kemudian ada ide gagasan lagi yang disampaikan Presidential Club.
Bagaimana kalau menjadi pemimpin koalisi?
Ada juga wacana terakhir dan saya kira juga ini disampaikan oleh Ketua MPR.
Menghidupkan kembali lembaga DPA.
Yang pada intinya adalah Pak Jokowi ini tetap ada posisi gitu ya.
Pak Ikrar, ini memang dilihatnya penempatan dari Pak Jokowi ini selalu berada di dekat Pak Prabowo.
Ini memang harus selalu ada jabatan.
Ini sebenarnya kalau gitu diartikannya Pak Jokowi yang ingin selalu dekat sama Pak Prabowo.
Atau Pak Prabowo yang ingin selalu dekat dengan Pak Jokowi?
Kalau menurut saya Pak Jokowi yang memang ingin tetap dekat dengan Prabowo ya.
Karena tampaknya beliau ingin agar apa yang dulu menjadi program program beliau akan dilanjutkan oleh Pak Prabowo.
Dan kemudian upaya upaya untuk kemudian dia bisa menduduki jabatan dan bisa berpengaruh terhadap kabinet.
Itu juga sudah berkali kali dilakukan.
Pak Jokowi akan diangkat menjadi koordinator partai politik mendukung Prabowo Gibran gitu.
Dan kemudian ternyata ada kesulitan kan.
Satu misalnya PSI kan akhirnya juga nggak masuk parlemen.
Kemudian dia upaya untuk ambil alih misalnya posisi ketua umum Partai Golkar gitu.
Tapi kita tahu Golkar tidak kayaknya ya tidak berkendak.
Muktamar Partai Golkar ya.
Pada sebelum bulan Desember gitu kan.
Maksud saya sebelum September itu.
Kalau itu kan berarti munaslup gitu kan.
Jadi ini yang buat saya dilema-dilema yang dihadapi oleh Jokowi.
Dan kalau kita lihat juga misalnya pendekatan apakah dia bisa menjadi bagian dari presidential club ya.
Yang kemudian dia mengusulkan kalau perlu rapatnya 2 hari.
Kalau di rapatnya 2 hari itu berarti rapat rapat Presiden Club itu jauh lebih banyak dibandingkan rapat terbatas ataupun rapat apa namanya itu lengkap dari kabinet begitu kan.
Ini yang saya lihat usaha usaha itu jalan terus ya.
Ini juga mungkin Bung Idrus sepakat atau tidak sepakat dengan saya.
Bahwa memang itu rentang waktu yang terlalu panjang antara hasil pemilu presiden dengan.
Pergantian presiden pada Oktober 20.
Itu saya pikir perlu ditinjau kembali ya.
Karena toh kita tidak ada lagi pemilihan yang terbagi antara pemilu legislatif dengan pemilu presiden gitu kan.
Ini juga menjadi sesuatu yang penting.
Karena jeda waktu yang terlalu panjang ini juga menyulitkan pemerintahan terbaru.
Dari pemilu itu untuk bisa cepat ambil alih pemerintahan begitu.
Karena di negara mana pun ya itu pergantian pemerintahannya itu nggak sampai berbulan-bulan.
Apalagi ini sampai enam atau hampir. Artinya ini terlalu lama Ya.
Makanya muncul berbagai macam ide begitu ya.
Apalagi Anda lihat sekarang ya apa yang terjadi ini.
Misalnya bagaimana DPR dengan pemerintah tiba-tiba mengajukan berbagai revisi undang-undang ya.
Baik itu undang undang Mahkamah Konstitusi.
Itu semuanya kan Anda tahu di dalam pemerintahan di mana pun di dunia.
Begitu sudah terjadi pemilihan umum.
Yang namanya presiden ataupun perdana menteri itu sudah menjadi yang disebut dengan pemerintahan yang demisioner ya.
Pak Ikrar, saya mau nanya lagi deh ke Bang Idrus. Bang Idrus,
Itu kata tadi Pak Ikrar berpendapat bahwa kayaknya Pak Jokowi kok yang ingin selalu dekat dengan Pak Prabowo.
Kan ada Mas Gibran juga yang menjadi representatif dari Pak Jokowi.
Jadi tetap menjaga jalur on the track gitu dengan program-programnya Pak Jokowi yang dilanjutkan dengan Pak Prabowo.
Jadi Mbak Odile, saya kira begini.
Sekali lagi saya katakan tadi ada ikatan fungsional.
Ada komitmen politik yang telah dibuat oleh Pak Prabowo bahwa ingin melanjutkan program-program Pak Jokowi.
Nah, untuk melanjutkan itu maka komunikasi antara Pak Jokowi dengan Pak Prabowo.
Adalah sebuah keniscayaan untuk menjamin bagaimana program-program itu bisa jalan dengan baik ke depan.
Baik dilihat dari substansi ya program dalam rangka pengembangan itu sesuai dengan kebutuhan masyarakat.
Ataukah terkait dengan strategi pelaksanaan. Jadi
Bahkan sebenarnya untuk menjamin ini adalah Pak Jokowi adalah dibutuhkan.
Tapi nggak nambah anggaran lagi Bang, karena kan sudah ada One Team Press nih. Tetapi karena ini dibutuhkan,
Mungkin ya sebagai ininya, kenapa harus ada Dewan Pertimbangan Agung, kan bukannya menambah lagi pos anggaran.
Kan kita ini kan wacana tentang itu one team press.
Wantimpres itu sesuai dengan undang-undang yang ada adalah merupakan bagian daripada eksekutif.
Ya, karena ini merupakan bagian daripada eksekutif, maka tentu kalau Wantimpres itu dan di situ adalah Pak Jokowi, ada masalah psikososial politik.
Lalu ini sebenarnya wacana ini sudah lama berkembang dan juga dikembangkan oleh Bang Jimly Asshiddiqie.
Ya, Profesor Jimly mengatakan bahwa apa dikatakan Pak Jimly?
Penasehat harus sama dengan yang diberi nasihat.
Agar nasihat tersebut tidak hanya bersifat sukarela saja.
Nah, oleh karena itu maka supaya one team press ini bukan merupakan bagian daripada eksekutif.
Coba bayangkan aja Mbak Audrey, kalau ini merupakan bagian dari eksekutif, kan di bawahnya presiden.
Nah, muncullah gagasan kalau begitu Wantimpres ini adalah diperkuat dan hidupkan kembali.
Dewan Pertimbangan Agung itu.
Nah, memang tadi ada penjelasan dari Prof. Siti Zohra mengatakan ke depan ini ya miskin struktur kaya fungsi.
Nah, saya kira saya ingin lebih jauh.
Di Golkar dulu sebenarnya itu sudah punya gagasan bahwa amandemen Undang-Undang Dasar 1945 Mbak Audrey ini.
Ini lonjong-lonjong semua hasilnya sekarang bahkan ke barat-baratan.
Sistem ketatanegaraan, sistem politik, sistem pemerintahan itu cenderung individualisme dan liberalisme.
Tidak lagi memperhatikan asas dan nilai-nilai kekeluargaan dan kegotong royongan.
Oke, Bang Idrus, saya mau kasih kesempatan buat Pak Gitu.
Oke, Pak Ikrar, itu setuju nggak tuh dengan pendapatnya Bang Idrus tadi?
Ya, sebetulnya ini saya ingin katakan dulu ya bahwa persoalan apakah ini akan dibentuk DPA ataupun One Team Press.
Ya, itu juga harus tidak ada kaitannya dengan persoalan anggaran.
Anggaran kan bisa dipindah aja dari one team press ke DPA begitu kan.
Tapi persoalan penggunaan istilah Dewan Pertimbangan Agung itu berarti itu kembali ke Undang Undang Dasar 45 yang asli ya.
Ini yang harus kita camkan ya.
Dan juga kalau tadi Bung Idrus mengatakan bahwa.
Apa namanya itu, kita memang sudah terlalu terjerembab ke dalam suatu sistem demokrasi liberal ya.
Untuk bukan ke barat-baratan tapi demokrasi liberal lah ya.
Dan jauh dari jauh dari demokrasi Pancasila yang penuh dengan pendekatan ketuhanan, persatuan Indonesia, kerakyatan, Ya, Prof. Ya, Prof. keadilan sosial dan sebagainya ya.
Apalagi sejak misalnya pemilu legislatif.
Nah, DPA itu sebetulnya kalau misalnya Wantimpres dijadikan DPA nggak jadi masalah kalau buat saya ya.
Kecuali lagi lagi ini akan ada konotasi kembali ke Undang Dasar 45 itu ya.
Dan kalau kita kemudian akan mengamandemen kembali UUD 45 yang sudah diamandemen 4 kali sampai
Anda bisa bayangkan nanti 5 tahun pemerintahan Prabowo Gibran ke depan sampai 2029 itu penuh dengan persoalan-persoalan menata ulang sistem ketatanegaraan kita.
Sebenarnya posisi apa sih yang pas untuk Pak Jokowi setelah pensiun nanti?
Kalau buat saya dia udah berhenti gitu.
Kenapa demikian? Cukuplah buat dia.
Dia udah jadi wali kota dua kali, gubernur satu kali, presiden dua kali gitu.
Soal nanti Prabowo akan mengikuti jalannya atau tidak kan Pak Prabowo udah janji.
Kedaulatan penuh pada presiden ya.
Pak Presiden terpilih untuk melakukan pemerintahannya secara baik.
Tentunya dengan pertimbangan pertimbangan rasional.
Saya beri contoh misalnya, apakah kemudian Pak Prabowo akan melanjutkan pembangunan IKN secara menggebu-gebu ya.
Dikala keuangan negara sedang macet gitu kan, atau tidak dalam artian banyak ya.
Atau program-program juga seperti makan siang gratis dan sebagainya.
Demi menjaga agar yang namanya cash flow kita, devisa kita itu jangan sampai habis hanya untuk program-program tersebut begitu.
Sedikit aja saya agak berbeda dengan apa? Dengan.
Prof Ikrar, ya ini bukan persoalan Pak Jokowi cukup atau tidak.
Tetapi di sini sudah ada ikatan fungsional yang bagaimanapun dalam rangka Pak Prabowo untuk melanjutkan program-program pembangunan, maka keterlibatan.
Pak Jokowi ini adalah sebuah keniscayaan.
Peran Pak Jokowi, jadi jangan tidak boleh kita membatasi bahwa cukuplah, tidak boleh.
Nah, tinggal bagaimana format peran itu dilakukan.
Kalau tanpa posisi itu dianggap cawe-cawe.